Pemerintah berencana mengajukan revisi Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang Tentara Nasional Indonesia.
Salah satunya klausul perubahan terkait batasan usia pensiun untuk Bintara dan Tamtama.
Dikutip detik.com, Presiden Joko Widodo memerintahkan jajarannya merevisi peraturan mengenai masa pensiun prajurit TNI.
Dengan memperpanjang usia pensiun dari 53 tahun menjadi 58 tahun.
Sementara Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto menilai kebijakan Presiden Jokowi memperpanjang usia pensiun menjadi 58 tahun sudah tepat.
Dilansir dari website Puspen TNI, pengelolaan sumber daya manusia TNI berbasis kompetensi merupakan bagian dari program 100 Hari Kerja Panglima TNI Hadi Tjahjanto.
Mencuatnya persoalan para perwira non-job menjadi salah satu masalah prioritas untuk diselesaikan.
Di sisi lain, Panglima TNI sudah berkirim surat kepada kementerian dan lembaga terkait yang nantinya akan ditempati oleh perwira.
TNI. Surat tersebut sudah dibahas dan akan segera diajukan kepada Presiden.
Kementerian dan lembaga itu antara lain Kemenko Kemaritiman, BNPB, Bakamla, dan BNPT.
Sejumlah lembaga ini sebelumnya tidak diisi anggota TNI karena terbentuk setelah Undang-Undang TNI tahun 2004 diberlakukan.
Sehingga tidak termasuk dalam 11 kementerian dan lembaga sipil yang boleh diisi anggota TNI aktif.
Meski memasuki lembaga sipil, Menteri Pertahanan membantah tudingan kembali diberlakukannya dwifungsi ABRI.
Sementara itu, Menko Maritim membenarkan bahwa lembaganya nantinya akan diisi oleh perwira TNI aktif.
Kajian serta surat permintaan dari Panglima sudah diterima dan nantinya akan diambil keputusan oleh Presiden.
Selain Kemenko Maritim, sejumlah lembaga lain juga diincar untuk penempatan perwira TNI berpangkat kolonel hingga bintang 1.
Di antaranya BNPB, BNPT, Bakamla, dan lainnya.
Di Polhukam saya kan pernah Menko Polhukam.
Ada juga jabatan tempatin tentara.
Ditempatin sipil.
Di Menko Maritim kan juga ada keamanan di sana.
Jadi kalau keamanan maritim masa ditangani orang yang tidak ngerti.
Ya bakal taruh aja angkatan laut di situ.
Udah semua udah kita dan kajiannya udah kita lakukan dan tidak ada membuat seperti isu di luar dwi fungsi, nggak arang aja itu.
Sekarang masa kamu percaya laut itu yang orang punya pengalaman, punya karir di situ lebih bagus daripada orang yang tiba-tiba naik.
Kan tidak bisa juga.
Ombudsman Republik Indonesia mengingatkan adanya potensi maladministrasi terkait dengan rencana penempatan perwira TNI dalam jabatan sipil.
Terutama terkait Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang TNI, Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang ASN, dan Peraturan Pemerintah Nomor 11 Tahun 2017 tentang Manajemen Pegawai Sipil Negara.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.